Sementara itu di SEA Games 2015 di Singapura, cabang olahraga senam hanya mampu menyumbangkan satu medali perak lewat penampilan dari pesenam muda Indonesia, Rifda Irfana Lutfi.
Di tengah persiapan untuk tampil di SEA Games 2017 Agustus mendatang.
Gadis berusia 17 tahun ini pun bertekad untuk mampu melebihi prestasi yang diukirnya di Singapura 2 tahun yang lalu.
Dan profil dari Rifda Irfana Lutfi berikut.
Sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini, saya Iqbal Kurniadi.
Aku mulai latihan senam dari umur 6 tahun.
Aku dulunya itu atlet renang, cuman karena aku cepet bosenan, jadi aku lebih memilih senam.
Karena senam itu gerakannya banyak, bervariasi, jadi nggak bikin bosen.
Dan itu menantang, nggak, olahraganya menantang.
Senam artistik itu nggak cuma mengandalkan kelenturan.
Tapi dia juga harus bisa apa namanya?
Kuat. Terus abis itu nguasain balet biar gerakan itu indah.
Prestasi yang membanggakan buat aku itu bisa dapat medali di SEA Games 2015 di alat lantai.
Itu pertama kalinya aku ikutin SEA Games.
PON kemarin juga pertama kalinya aku ikut PON.
Hasilnya alhamdulillah dapat 3 emas 1 perak.
Bisa mengikuti kejuaraan dunia di Skotlandia, di Glasgow.
Karena itu babak kualifikasi Olimpiade Rio.
Target aku di SEA Games Malaysia bisa dapat medali emas di alat lantai.
Meniskus, lutut ada perobekan.
Tapi nggak begitu parah, cuman ya jadinya nggak maksimal ngelakuin.
Terapi, terapi-terapi, penguatan, terus istirahat, nggak begitu banyak pergerakan.
Tapi setelah itu kembali lagi.

Ngerasain jenuh, kadang-kadang sih ngerasain jenuh.
Aku ingat-ingat lagi impian aku di senam itu harus bisa sampai masuk final di Olimpiade.
Ya, jadi semangat lagi.